Kembali maju di Pilgub Jawa Timur, mantan Gubernur Jatim Khofifah Indar Parawansa berharap bisa berduet lagi dengan Emil Dardak di Pilkada.
Menurut Khofifah, sejauh ini yang baru menyepakati paket duet Khofifah Emil baru Partai Demokrat saja.
Ia pun berharap Partai Gerindra, Golkar, dan PAN segera mendukung dirinya berduet dengan Emil Dardak untuk maju di Pilkada Jatim 2024.